Dan terkait pencabutan aturan pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat,
Ini dilakukan sesuai instruksi Peraturan Menteri Dalam Negeri.
Hal ini juga berlaku pada tempat peribadatan yang tidak lagi membatasi jumlah jamaah atau kerumunan.
Meskipun begitu, penggunaan masker tetap dianjurkan sebagai tindakan preventif.
Menteri Agama Yakut Kholil Komas di Istana Kepresidenan Jakarta mengatakan,
Tempat ibadah diperbolehkan kembali terisi 100% usai pemerintah mencabut aturan PPKM.
Kapasitas yang kembali normal ini dibarengi dengan anjuran penggunaan masker.
Sebagai upaya preventif kepada jemaah ataupun umat yang melakukan ibadah.
Meski aturan PPKM dicabut, kebiasaan menerapkan protokol kesehatan tetap menjadi kunci untuk mencegah penularan.
Terkait tempat ibadah menyesuaikan dengan instruksi.
Kemendagri. Jadi tetap sekarang dibebaskan 100%.
Tapi tetap dalam ruang tertutup harus menggunakan masker, itu saja sih intinya.
Jadi ibadah sudah dibolehkan 100% sesuai kapasitasnya.
Ya. Tapi harus pakai tetap ada peduli atau gimana?
Enggak, kalau Peduli Lindungi tidak, tapi masker ya, masker harus tetap dipakai.
Itu aja sih, preventif ya, namanya jaga-jaga, hati-hati.